Tanti udah datang belum ya?
Gak usah ditanyain, kalau udah datang juga sebentar lagi ketemu.
Sama, aku juga semangat.
BU buat makan.
Tapi sekarang gantian.
Aku yang baca situasi, Kak Deden yang beraksi.
Ada yang gak tahan buru-buru mau ketemu kamu.
Kalau udah tahu nggak usah.
Izin, siap menghadap.
Kamu mah ada-ada aja.
Kamu kenapa alergi?
Kena ulat bulu.
Pertanyaan saya tolong dijawab.
Sakit hati yang macam apa?
Perasaan saya terluka.
Terluka sama siapa?
Saya sudah ketemu sama Asep Kolor.
Mantan istri bos kenapa?
Dia sudah punya pria lain.
Pak Ahmad, bangun.
Saya nggak tahu siapa dia.
Istri bos kan sudah mantan.
Bukannya hak dia buat cari pengganti.
Tapi tetap aja saya sakit hati.
Mungkin Bos sebetulnya bukan sakit hati.
Istri bos sudah mantan.
Bos nggak boleh cemburu.
Undang-undang mana yang melarang saya cemburu?
Peraturan pemerintah yang mana yang saya langgar karena saya cemburu?
Gak ada kayaknya.
Itu artinya saya bebas untuk cemburu.
Kalau bos cemburu, berarti bos sebetulnya masih cinta sama istri bos.
Kita bicara yang lain saja.
Kita bicara urusan dinas.
Lea sudah kerja, Bos, jadi SPG.
Udah gak bisa diajak nyopet lagi.
Kalau Rosa malah udah jadi partner saya kemarin.
Dapat uang berapa?
Nggak dapat hasil.
Ah, copet macam apa kamu?
Uang baru mau ditransfer nanti.
Terus saya mulai ngangsur besok.
Setiap hari 10.000.
Sekarang kamu pergi.
Gak usah nunggu Rosa.
Soal uang renang buat si adik.
Gak usah dibahas.
Gak usah kamu pikirin.
Saya capek ngarepin kamu bisa biayain buat anak sendiri.
Si Adi kan perlu uang buat renang.
Gak perlu tahu.
Ada lelaki lain yang ngasih uang ke kamu.
Itu bukan urusan kamu.
Di jalan, diangkot.
Kamu gak usah ke markas.
Kamu anak emak satu-satunya.
Cuma dari kamu emak bisa ngarep punya menantu.
Oke, gak masalah.
Ubed juga bukannya nggak mau ngasih emak mantu.
Ngasih emak cucu.
Ubed udah milih yang terbaik.
Tapi ternyata Ubed gagal.
Ubed berkali kali usaha.
Tapi gagal terus.
Kamu harus usaha terus.
Gagal yang pertama.
Ubed cari yang kedua.
Gagal yang kedua.
Ubed cari yang ketiga.
Gagal yang ketiga.
Sekarang Ubed bingung.
Siapa yang harus diperjuangkan?
Yang pertama siapa?
Iya, nanti kita ketemuan kalau aku udah pulang kuliah.
Kerudungnya udah aku bawa.
Tapi dijanya yang gak oke sama Ubed.
Ya mau gimana lagi?
Yang ketiga siapa?
Mungkin kamu gagal terus.
Karena selalu mencari yang terbaik.
Gak usah nyari yang terbaik.
Yang baik, yang lumayan baik juga gak apa-apa.
Sana berangkat jualan.
Jangan lupa bismillah.
Tanti udah datang belum ya?
Gak usah ditanyain.
Kalau udah datang juga sebentar lagi ketemu.
Mumpung aku lagi semangat nih.
Sama, aku juga semangat.
Tapi sekarang gantian.
Aku yang baca situasi, Kak Deden yang beraksi.
Ada yang gak tahan buru-buru mau ketemu kamu.
Kalau udah tahu nggak usah nanya.
Bukannya nyopet si Teteh yang di kerudung tadi.
Kamu ingat sama si teteh yang di kerudung tadi?
Itu kan si teteh yang kemarin kamu copet.
Tapi bukan dompet yang kamu copet.
Aku kemarin gak terlalu merhatiin wajahnya.
Cuma fokus ke tasnya aja.
Barusan aku ngembaliin notes dia.
Perasaan Kak Deden gak ngomong sama dia.
Aku ngembaliinnya diam-diam.
Kenapa nggak diambil dompetnya aja?
Tadi begitu lihat dia.
Terus ingat kejadian kemarin.
Yang ada di pikiran aku tuh notes.
tdai detail dia
Aku tadi malam aku keluarin semua isinya, notesnya nggak ada.
Barusan, waktu aku mau ngambil dompet dari tas.
Mau ngambil ongkos buat bayar angkot, notesnya ada.
Udah gitu aja, nggak ada terusannya.
Anak kita cantik-cantik ya.
Iya, seperti Bunda.
Itu karena mereka perempuan.
Coba lelaki, pasti ganteng seperti ayah.
Iya dong, kalau nggak ganteng mana mungkin Bunda suka sama